Saya sepakat dengan disampaikan Pak Dirjen, semua tergantung kondisi daerah masing-masing.
Namun demikian pada prinsipnya kita harus siap dengan skala skenario.
Untuk skenario terburuk, artinya kita tetap harus maksimalkan sistem untuk PJJ, pembelajaran jarak jauh.
Namun kita juga harus mengantisipasi apabila ruang-ruang itu ada, maka kita bisa lakukan sistem hybrid.
Artinya tatap muka yang dimodifikasi yang sesuai dengan protokol kesehatan.
Artinya kita harus siap dengan semua skenario.
Mengharapkan harus yang terbaik dan ideal, tapi berantisipasi untuk situasi yang terburuk.